Mempelajari sejarah pendidikan Indonesia bisa dilakukan lewat museum.
Nah, di Kota Bandung ada Museum Pendidikan Nasional yang bisa dijadikan referensi.
Bagi Anda yang ingin mengetahui lebih dalam sejarah dunia pendidikan Indonesia.
Terletak di kawasan kampus Universitas Pendidikan Indonesia Bandung.
Museum Pendidikan Nasional dapat menjadi referensi baru.
Bagi Anda yang tertarik pada sejarah dunia pendidikan.
Terdiri atas 4 lantai, museum ini memberi gambaran perjalanan dunia pendidikan Indonesia.
Mulai zaman prasejarah hingga perakiraan dunia pendidikan pada masa mendatang.
Memasuki lantai pertama museum, pengunjung diajak melihat jejak sejarah pendidikan.
Dari masa prasejarah, masa kolonial, hingga masa kemerdekaan.
Jejak sejarah tersebut terekam jelas dalam berbagai benda yang dipamerkan.
Seperti sabak dan grip yang merupakan alat tulis pada masa lampau.
Serta lembaran rapor dan ijazah pada masa pendudukan Belanda serta masa pendudukan Jepang.
Diorama suasana kelas tempat belajar pada masa lalu pun bisa ditemui di Museum Pendidikan Nasional.
Salah satu ikon dari Museum Pendidikan Nasional ini adalah ruang belajar perguruan tinggi pendidikan guru.
Di tempat ini para pengunjung bisa merasakan secara langsung suasana kelas pada tahun 1900.
Di lantai selanjutnya, pengunjung bisa melihat sejarah pendidikan pada masa reformasi.
Sejarah guru, sejarah pendidikan di Jawa Barat, serta pendidikan pada masa mendatang yang berbasis teknologi.
Museum ini juga memiliki ruangan khusus yang didedikasikan bagi pejuang pendidikan wanita Jawa Barat.
Dewi Sartika, tokoh pendidikan nasional, serta para menteri pendidikan yang pernah menjabat di Indonesia.
Konten terakhir itu kita yang uniknya ada museum di dalam museum, yaitu Museum Wirayuda Batara.
Museum Wirayuda Batara ini adalah menceritakan.
Kita tentang pertempuran Bandung Utara, yaitu Batara pada saat itu.
Di mana Villa Isola ini dan area di sekitar UPI ini adalah tempat pertempuran Batara atau Bandung Utara.
Museum Pendidikan Nasional juga memiliki konten baru.
Berupa taman sains yang menjadi primadona khususnya bagi pengunjung berusia belia. Ya.
Ini benar-benar apa ya, benar-benar menambah wawasan kita tentang pendidikan.
Apalagi kan kita belum tahu nih pendidikan yang zaman dulu tuh kayak gimana.
Jadi benar-benar ini tuh ngasih tahu kita nih tentang pernikahan pada zaman dulu.
Zaman prasejarah, terus kolonial Belanda.
Sama sekarang pendidikan yang emang udah futuristik tahun yang akan datang.
Jadi emang sangat bermanfaat mengenai pendidikan yang ada di Indonesia saat ini.
Jadi kita tahu bagaimana perkembangan pendidikan di Indonesia dari zaman dulu sampai saat ini.
Menurut saya menarik itu museum sih alat-alat peraganya ya.
Karena kan kalau di luar kita jarang banget menemukan kayak berbagai macam alat-alat kayak gini.
Jadi kita tahu, oh, dunia pendidikan itu segini, apa sih, seperti ini kayak gitu.
Museum Pendidikan Nasional beroperasi setiap Senin hingga Jumat.
Mulai pukul 9 pagi hingga pukul 3 sore dengan harga tiket Rp5.000 saja. Laisa Nisa, Bandung.